Proyek Light Rail Transit Jakarta Bogor Depok Bekasi tahap 1 mencatatkan rekor baru setelah merampungkan pekerjaan longspan atau jembatan bentang terpanjang di dunia untuk konstruksi kereta.
Jembatan bentang dengan gelagar kolom U atau longspan U-box girder yang melintang sepanjang 90 meter di atas jalan tol Jor dan jalan tol Jagorawi ini menjadi yang terpanjang di dunia untuk jalur kereta.
PT Adikarya sebagai kontraktor secara resmi menyelesaikan pengecoran terakhir di Longspan Jor pada Jumat siang.
Di waktu yang sama, Adhi Karya juga menyelesaikan pemasangan longspan di ruas LRT kawasan Cililitan dan Cikoko.
Longspan dengan panjang di atas 30 meter ini dibutuhkan untuk lokasi yang bersimpangan atau dirintangi sungai, permukiman, dan jalan.
Rencananya akan ada 9 longspan di proyek LRT Jabodetabek tahap 1.
pembangunan jor dan jumat di jumat siang
Di proyek Jabodebek tahap 1 ini akan ada dua tempat rekor dunia. Yang pertama adalah di Longspan Jor ini. Ini adalah terpanjang di dunia untuk konstruksi U-box. Yang sebelumnya di Dubai ada U-box untuk kereta itu 70 meter. Ini adalah 90 meter, ini terpanjang yang.